Nah, selain Homi, tim asal Bandung juga menang dengan inovasi yang dinamakan BrainStart.
Untuk lebih lengkapnya sudah ada bersama kita pemenang dari Global Mobile Innovators Tournament 2016 di Barcelona,
Ada Dodi Kori Utama dan juga Muhammad Hafiz Akmal yang merupakan tim dari Brainstart dan juga Homi.
Selamat bergabung di program kami. Saya ingin banyak berbincang dengan kalian semuanya.
Yang pertama selamat ya sudah memenangkan penghargaan tersebut dan membawa nama Indonesia lah ya di kancah dunia.
Kenapa membuat Brainstart dan juga membuat Homey?
Kalau Brandstart ini ada awal muasalnya. Ini jadi Brandstart itu waktu tahun 2011 waktu itu saya dapat penghargaan dari Pak Budiono.
Waktu itu saya bikin aplikasi untuk deteksi gizi buruk dan kemudian di situ saya ketemu sama Menteri Perhubungan.
Beliau waktu itu menantang, bisa nggak mengurangi transportasi, kecelakaan transportasi di Indonesia menggunakan apa gitu.
Sebuah inovasi. Nah, inilah Brainstar. Jadi waktu itu akhirnya setelah tahun 2013 kita dapatkan banyak.
Data tentang kecelakaan transportasi dan juga banyak data tentang otak manusia dan human errornya ketika berkendara.
Akhirnya kita ciptakanlah BrainStat. Jadi BrainStat itu memantau otaknya.
Kalau misalnya otaknya ngantuk, dia langsung memberi peringatan.
Oke, bagaimana cara kerjanya kalau boleh dijelaskan dengan cara yang sederhana?
Jadi sederhananya kurang lebih ini, jadi sensor otak ini dijual bebas, cara kerjanya menangkap aktivitas elektronik dari si penggunanya.
Otak pengguna.
Jadi otak pengguna itu, otak manusia itu selalu memancarkan sinyal-sinyal listrik sama kayak jantung dan ya semua organ biologis selalu memancarkan aktivitas elektronik.
Dan aktivitas elektronik ini mempunyai arti dan ini dia menangkap.
Terus habis itu aktif sinyal listriknya masuk ke aplikasi, kita lihat-lihat semuanya.
Oke, ini adalah sinyal listrik dari otak ya. Sinyal ini adalah.
Ini adalah sinyal yang sudah istilahnya sinyal gabungan.
Kami udah melakukan summary atau melakukan.
Decoding lah ya, supaya semuanya bisa di.
Terus habis itu nanti ini kemudian kita encode semuanya, kita ubah semuanya dalam arti-artian ini.
Lalu kemudian nanti masuk ke aplikasi ini. Nah, hubungannya dengan mencegah kecelakaan nanti apa? Dia memberikan alarm saja atau bisa dihubungkan?
Misalnya ngantuk, misalnya human error, misalnya apa tidak konsentrasi, nanti alatnya akan otomatis langsung ngasih peringatan ke ininya.
Ini kayak gini kan ngomong dia barusan sharp bagus.
Iya. Oke, jadi nanti mobilnya berisik aja gitu ya.
Iya, jadi feedbacknya emang kayak gitu. Dulu kita udah nyoba feedback macam-macam, yang paling bagus memang suara.
Karena kalau misalnya pernah dipakein getaran, pakai setrum kecil, malah bikin kecelakaan jadinya.
Bisa nggak? Boleh.
langsung bisa berubah ke sini ya
Saya lagi mikirin sesuatu nih sebenarnya sekarang nih. Gitu.
Pakainya di situ.
Ini telinganya di.
Yang depan harus tetap nempel di.
Apa tuh bacanya?
Mas kalau nyetir sekarang nggak apa-apa kok.
Kalau Hafiz terlibat sebagai apa di sini?
Desainer semuanya.
Susah nggak Hafiz bikin ini semua?
Susah-susah gampang, soalnya kalau desain itu kan lebih ke human computer interaction.
Jadi kita bagaimana human berkomunikasi dengan aplikasinya.
bagus banget ya
Jadi ya kita harus tahu orang juga, terus tahu psikologi orang juga gimana.
Gimana sih cara orang berkomunikasi dengan aplikasinya.
Teknik informatika.
Teknik Informatika.
Untuk ini kan harus memahami juga aspek psikologis.
Kemudian juga hal-hal yang lain lah ya.
Termasuk juga.
Apa namanya, psikiatrisnya dan lain sebagainya.
Bagaimana kamu mempelajari ini semuanya sampai akhirnya bisa membuat
Sebuah aplikasi seperti ini.
Kalau saya lebih ke desain.
Jadi psikologi untuk.
Manusia berkomunikasi dengan si aplikasinya gimana.
Gimana enaknya manusia tuh gimana sih berkomunikasi dengan aplikasi.
Simpelnya penaruhan tombol.
Tombolnya di mana itu kan psikologis. Ya.
Psikologi pemilihan warna itu juga.
Ini sekarang saya punya pertanyaan yang mendasar.
Ini kan kalau misalnya kita.
Sekarang kita bicara tentang.
Lagi nyetir itu kan nggak boleh pegang gadget dan macam-macam.
Nah, ini pasang alat di kepala.
Pasang alatnya kan sebelum menyetirnya.
Sebelum berangkat nyetirnya.
Pasang alat langsung dipencet.
Kalau misalnya udah di jalan nanti udah nggak bisa diapa-apain lagi.
Dengan semua yang Anda temukan ini, saya pikir ini sangat brilian begitu ya.
Lalu bagaimana untuk mengembangkan menjadi jauh lebih besar lagi?
Apa yang Anda butuhkan?
Yang pertama memang untuk Homi kita butuh dukungan investasi.
Karena memang ini kita.
Menuju rumah pintar, dan rumah pintar itu juga nggak murah.
Jadi kita memang butuh investasi untuk riset ke depannya untuk Homi.
Yang jadi masalah kita tuh selalu terbentur sama regulasi.
Target kita ini adalah pingin ditaruh di supir bus, supir taksi, dan supir kendaraan umum lah.
Cuma itu kan ada regulasi dari Kemenhub.
Untuk alat-alat yang boleh dipakai.
Nanti kita selalu terbentur di situ.
Kayak gitu. Jadi ini juga butuh ini ya, sinergi dengan pemerintah juga begitu.
Untuk bisa mengimplementasikan sebuah temuan yang saya pikir ini luar biasa.
Harusnya bisa mengurangi kecelakaan juga di kota-kota padat seperti di Jakarta dan di Bandung misalnya. Gitu ya.
Oke, terima kasih Dodi dan juga Hafiz.
Sukses selalu dan semoga ini tidak hanya berhenti di lab risetnya kalian.
Tetapi bisa menjadi suatu hal yang besar ya untuk masyarakat Indonesia umumnya.
Dan juga internasional mudah-mudahan.
Terima kasih ya, sukses selalu.
Ini saya pakai terus nih, saya lupa.